Di tengah merebaknya COVID-19, Indonesia juga tengah dikhawatirkan dengan wabah demam.
Berdarah. Jumlah pasien demam berdarah di Kabupaten Karawang, Jawa Barat terus mengalami peningkatan.
Sejak 3 bulan terakhir, yaitu mencapai 562 kasus. Dari data Dinas Kesehatan Kabupaten Karawang,
Sejak awal bulan Januari hingga akhir bulan Juni, terdapat 672 kasus DBD. 3 bulan terakhir ada
Pasien DBD yang meninggal dunia. Kebanyakan pasien yang meninggal merupakan anak-anak yang
Terlambat mendapatkan pertolongan medis. Namun pemerintah Kabupaten Karawang belum menetapkan
Kasus DBD sebagai kejadian luar biasa. Di bulan Mei ini kita mengalami kenaikan yang cukup lumayan.
Tajam sampai 218. Dan mohon diingat, kita jangan terpaku ke COVID terus ya, bahwa DBD ini juga sangat
Meningkat ya di tahun ini dibandingkan tahun kemarin.
Jumlah kasus demam berdarah juga meningkat di Tasikmalaya. Hingga bulan Juni mencapai angka
Kasus. Berdasarkan data ini, Kamis siang Pemkot Tasikmalaya menetapkan wilayah Tasikmalaya menjadi
Status siaga 1 wabah DBD. Sebagian warga berinisiatif melakukan pengasapan mandiri di
Lingkungan permukiman mereka untuk mencegah wabah terus meluas. Seperti di Perum Padayungan Asri
Kelurahan Tugu Jaya, Kecamatan Cihideng, Kota Tasikmalaya. Warga berinisiatif untuk melakukan
Pengasapan mandiri setelah 5 warganya terjangkit demam berdarah. Tahun lalu kasus DBD di Tasikmalaya
Sebanyak 600 kasus, namun pada tahun ini sudah melebihi 700 kasus dengan lonjakan di periode
2 bulan terakhir. Kita ingin menyampaikan dan gerakan besok untuk

kemudian kita akan menemukan kejadian yang cukup lama dan kemudian kita akan menemukan kejadian yang cukup lama dan
kemudian kita akan menemukan kejadian yang cukup lama dan kemudian kita akan menemukan kejadian yang cukup lama dan
Ya. Guna mengantisipasi meluasnya wabah,
Wali Kota Tasikmalaya menginstruksikan semua petugas di kecamatan dan puskesmas untuk gencar.
Mensosialisasikan gerakan kebersihan lingkungan. Pemkot juga akan melakukan pengasapan massal di
Semua wilayah Kota Tasikmalaya dengan anggaran dari APBD. Tim Liputan CNN Indonesia.